Tiga tersangka komplotan bajing loncat terekam saat beraksi di Jalan Lintas Sumatera.
Bypass Soekarno-Hatta, Wailunik Panjang, Bandar Lampung, Lampung.
Saat beraksi, mereka memiliki peran masing-masing.
Dua orang tersangka menaiki truk, sementara satu lainnya mengikuti menggunakan sepeda motor.
Setelah berhasil mencuri dua karung berisi kacang kedelai,
Para tersangka kemudian melarikan diri.
Karena selama ini pelaku bajing loncat itu sangat meresahkan kami.
Selaku supir di Pelabuhan Panjang.
Ada kekhawatiran ke depannya, Pak?
Jelas, kalau memang ini tidak ditindaklanjuti.
Dua dari tiga komplotan bajing loncat ini masih berstatus di bawah umur.
Namun polisi tetap melanjutkan kasusnya untuk memberi efek jerah.
Pengakuan dari tersangka baru melakukan kemarin.
Ya, walaupun ini kerugiannya di bawah 2 juta, kecil.
Tapi kita pastikan ini proses tetap berlanjut.
Kenapa? Karena agar memberikan efek jera.
SN, pria warga Desa Tlobong, Kecamatan Delanggu, Klaten,
Dibekuk unit Resmob Satreskrim Polres Klaten.
Karena membacok dua tetangganya sendiri.
Dari keterangan Kanit Resmob Satreskrim Polres Klaten,
Tersangka tega menganiaya korban.
Dipicu persaingan usaha alat pancing ikan.
Salah satu korban menyebut tersangka sempat menganiaya dirinya.
Setelah terlibat cekcok.
SN lalu kabur.
Selang beberapa saat ia kembali dengan membawa parang.
Dan berupaya membacok korban.
Tetapi serangan tersangka ditangkis oleh istri korban hingga terluka parah.
Untuk menghilangkan barang bukti,
Tersangka kemudian membuang parang ke kolam ikan.
Hingga Kamis sore, tersangka masih diperiksa di Mapolres Klaten.
Tim Liputan CNN Indonesia.